Mau komentar lagi lah soal itu. Cukup sampai di situ.
Saya tidak mau komentar lagi lah soal apa terkait dengan ini, saya nggak nyebut juga namanya gitu ya.
Yang penting semua fasilitas yang dimiliki oleh Republik ini sesungguhnya dibangun oleh kita.
Baiknya sebuah tempat adalah baiknya kita.
Kurangnya sebuah tempat adalah kurangnya kita.
Karena ini kita semua yang mengerjakan.
Jadi kita berharap mudah-mudahan nanti pelaksanaan Piala Dunia U17 bisa memiliki fasilitas yang baik.
Nama baik Indonesia juga.
Terjaga, dan biar dunia juga melihat bahwa di Indonesia ada sebuah tempat yang bisa memfasilitasi lebih 80.000 orang.
Yang atapnya bisa ditutup sehingga kalau musim hujan, ketika hujan pun masih bisa dipakai, fasilitas yang memiliki prinsip bangunan green building dengan grade platinum.
Semua yang kita syukuri.
Jadi ada pun hal-hal.